Meski tak mampu berjalan dan juga menggunakan kursi roda,
Dua calon jemaah haji asal Kediri tetap nekat berangkat ke Tanah Suci.
Sementara di Surabaya mengantisipasi agar tidak terpisah dari rombongan.
Sejumlah jamaah berlatih manasik haji.
Jelang keberangkatan ke Tanah Suci untuk melakukan ibadah haji,
Calon jamaah haji asal Kediri melakukan manasik haji di Asrama Haji Sukolilo, Surabaya, Jawa Timur.
Para jamaah calon haji kloter 21 asal Kediri ini melakukan manasik siang hari.
Untuk menyesuaikan kondisi cuaca panas di Tanah Suci.
Selain itu, manasik ini juga mensimulasikan membuat barisan komando saat melakukan tawaf dengan berbaris rapat.
Jamaah bergandengan membentuk barisan dua baris yang rapat.
Mereka berdua mengelilingi miniatur Ka'bah yang ada di asrama.
Tujuan dari membentuk barisan ini agar jemaah yang berada di dalam satu regu ini.
Tak tercecer atau terpisah dari regunya.
Kita berlatih melakukan ibadah tawaf.
Sehingga kita nantinya di sana itu kita sudah bisa mengimplementasikan.
Sehingga masih ada kesempatan di sini teman-teman itu untuk praktek bagaimana sih sebenarnya tawaf yang benar.
Meski ada permasalahan visa dan dalam kondisi kurang kuat.
Tak menyurutkan semangat dua calon jamaah haji asal Kabupaten Kediri.
Muhammad Tahrir dan Masyuri.
Kedua pria parubaya yang terpaksa berjalan dibantu dengan.
Menggunakan kursi roda ini.
Berangkat ke Surabaya.
Bergabung bersama dengan calon jamaah haji lainnya.
Sementara pihak Kemenag dan Dinas Kesehatan Kabupaten Kediri.
Tetap akan melakukan pengawasan secara khusus kepada sejumlah calon jamaah haji yang memerlukan perhatian.
Seperti yang terpaksa menggunakan kursi roda.
Dan memiliki riwayat sakit kronis.
Sementara itu sejumlah anggota Komisi 8 DPR RI.
Melakukan sidak pemberangkatan jamaah haji di Asrama Haji Sukolilo.
Embarkasi Surabaya, Jawa Timur.
Sidak ini terkait waktu tunggu yang lama.
Dan kuota yang menurun.
Selanjutnya Komisi 8 mendesak Kemenag.
Agar berani mengambil keputusan.
Agar antrian haji tidak begitu lama.
Hingga 24 tahun.
Calon jamaah haji tahun ini sepertinya harus berputus asa.
Karena untuk masa tunggunya itu terlalu lama.
Nah, ini apakah ada solusi yang dibicarakan?
Nah, ini dia ya.
Mungkin karena banyaknya peminat.
Masyarakat kita juga.
Mungkin yang memang harus kita.
Kalau memang kita pernah berangkat haji.
Mungkin kita tidak harus berangkat haji dulu.
Berikan kesempatan kepada keluarga kita.
Yang memang sudah memiliki usia sepuh gitu ya.
Biar semua bisa merasakan keinginan.
Kemenag dari Jatim, daerah saya sendiri.
Memang konsen juga gitu insya Allah. Gitu.
Hasil sidak kali ini.
Wakil rakyat akan mendesak pemerintah.
Terutama Kementerian Agama.
Agar berani mengambil keputusan.
Untuk menaikkan kuota.
Dan membatasi warga.
Agar berhaji sekali seumur hidupnya.
Sehingga waktu tunggu tidak terlalu lama.
Dan yang belum menunaikan ibadah haji.